Halo, selamat malam.
Kecurigaan soal peristiwa kerusuhan 21-22 Mei bergerak liar dalam diskusi publik.
Adakah kabut tebal yang menyelimuti peristiwa ini?
Perlukah langkah kritis untuk mengetahui fakta yang sebenar-benarnya?
Nah, bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi termasuk tragedi huru hara 21-22 Mei yang lalu.
Dalam layar demokrasi.
Usai melakukan pertemuan dengan Bareskrim Polri.
Senin siang Amnesty International Indonesia masih akan mengadakan pertemuan dengan Kapolda Metro Jaya.
Dan tim supervisi Mabes Polri guna membahas kelanjutan penyelesaian kasus kerusuhan 21-22 Mei di Jakarta.
Direktur Amnesty International Indonesia Usman Hamid mengatakan.
Pertemuan bersama Barreskrim berlangsung tertutup.
Barreskrim juga menerima masukan untuk proses penyidikan dan pengidentifikasian korban kekerasan.
Yang melibatkan 10 anggota BRIMOB asal Polda NTT yang melakukan kekerasan di Masjid Al-Huda Kampung Bali.
Ya, hampir seluruh peristiwa-peristiwa kekerasan itu kami bahas satu persatu.
Kami juga diperlihatkan temuan-temuan pihak kepolisian.
Dari seluruh pembahasan itu kami merasa bahwa pertama,
Kepolisian harus tetap mengusut sampai tuntas seluruh pelaku kekerasan.
Yang terlibat di dalam insiden kerusuhan pada tanggal 21, 22 maupun 23 Mei.
Yang kedua, kami juga mengapresiasi apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Terkait dengan insiden kekerasan di Kampung Bali.
Dengan pemberian hukuman disiplin kepada 10 anggota BRIMOB yang berasal dari Nusa Tenggara Timur.
Nah, atas penyampaian tersebut pihak kepolisian, tim supervisi Mabes Polri.
Membuka diri dan menjelaskan kepada kami bahwa peristiwa-peristiwa kekerasan lainnya.
Di luar dari insiden Kampung Bali yang menurut kepolisian dialami oleh Andriansyah.
Itu akan juga diselidiki.
Amnesty International juga meminta kejelasan atas kelanjutan proses penyidikan kasus kerusuhan.
Hingga 23 Mei yang lalu yang terjadi akibat reaksi sebagian masyarakat yang menolak hasil Pilpres.
Dari 10 orang yang meninggal, polisi baru memberikan identifikasi identitas dua orang saja.
Yaitu Harun Al-Rashid dan Abdul Aziz, sementara 8 korban lainnya hingga kini belum diketahui identitasnya.
Hari ini kita akan melakukan pertemuan lanjutan dengan Bareskrim Polri.
Setelah sebelumnya juga kami menggelar dua kali pertemuan yang bersifat tertutup.
Dalam pertemuan hari ini kami ingin menanyakan lebih jauh tentang perkembangan dari hasil penyidikan kepolisian.
Terkait dengan dugaan-dugaan kematian yang tidak sah terhadap sekitar 10 orang di Jakarta.
Maupun yang di Pontianak, dan juga berkaitan dengan kekerasan, penyiksaan.
Dan juga perlakuan buruk lainnya yang dilakukan oleh anggota kepolisian di dalam peristiwa-peristiwa tersebut.
Apa saja yang menjadi concern serta temuan Amnesty International Indonesia terkait peristiwa berdarah 21 hingga 23 Mei yang lalu?
Kita sudah terhubung dengan Direktur Amnesty International Indonesia Usman Hamid lewat sambungan telepon.
Selamat malam Bang Usman.
Selamat malam CNN, selamat malam.
Anda hari ini berkunjung ke Mabes Polri untuk berdiskusi dengan pihak kepolisian.
Apa saja hasil yang paling penting atau informasi paling penting yang Anda dapat dari kepolisian hari ini?
Di dalam pertemuan di Bareskrim, kami menemui tim supervisi Mabes Polri untuk penanganan insiden 21-23 Mei.
Antara lain diwakili oleh Direktur Tindak Pidana Tertentu Bareskrim Polri, Brigjen Muhammad Fadil Imran.
Nah, di dalam pertemuan tersebut.
Kembali tim supervisi Mabes Polri menjelaskan tentang proses penghukuman terhadap 10 anggota BRIMOB yang telah melakukan penganiayaan atau penyiksaan dan perlakuan buruk lainnya di areal smart parking di Kampung Bali, Tanah Abang.
Nah, atas penyampaian kembali masalah itu kami menyampaikan apresiasi.
Karena itu adalah langkah awal yang positif dan kami tetap meminta Polri untuk profesional.
Dalam memproses anggota yang melakukan pelanggaran-pelanggaran hukum dan hak asasi manusia.
Nah, dalam pertemuan itu juga Amnesty menyampaikan kembali bahwa perbuatan yang dikenakan kepada 10 anggota BRIMOB tersebut.
Merupakan satu dari beberapa insiden yang kami temukan di dalam investigasi kami.
Ada beberapa lokasi lain di luar Kampung Bali yang juga menjadi tempat di mana penyiksaan.
Dan perlakuan buruk lainnya itu terjadi.
Salah satunya misalnya di Jalan Agus Salim atau juga di wilayah Jalan Sabang.
Dan bahkan di Kampung Bali sendiri ada beberapa insiden penyiksaan.
Nah, tim Mabes Polri menyampaikan bahwa beberapa insiden lain yang terjadi di luar Kampung Bali juga akan diproses segera.
Untuk lebih detailnya.
Pembahasan masalah ini akan dilakukan besok hari Selasa pukul 11 dengan Kapolda Metro Jaya.
Inspektur Jenderal Gatot Edi.
Bang Usman, tadi Anda mengatakan ada 10 anggota kepolisian yang kemudian diinvestigasi.
Diduga melakukan penganiayaan.
Tadi Anda mengatakan juga lokasinya tidak hanya di Kampung Bali.
Tapi ada di beberapa titik titik lainnya, misalnya Anda mengatakan sempat 4 atau 5 titik mungkin itu ya.
Oke, apakah orang orang itu sudah bisa diidentifikasi oleh kepolisian?
Dan apa yang kemudian mendasari anggota kepolisian itu melakukan tindakan penganiayaan seperti yang diduga itu, Bang Usman?
Di dalam metode investigasi ilmiah kepolisian, saya kira metode yang sama, misalnya pengenalan wajah.
Itu juga bisa digunakan bukan hanya terhadap warga yang melakukan protes atau yang diduga melakukan tindakan kekerasan untuk menyulut kerusuhan.
Melainkan juga untuk mengenali wajah.
Anggota aparat keamanan. Yang kedua, di dalam pertemuan tadi memang dibahas tentang alasan dari 10 anggota BRIMOB melakukan tindakan kekerasan terhadap warga sipil di Kampung Bali.
Misalnya mereka menjelaskan bahwa salah seorang komandan batalion AKP Bayu.
Itu juga diduga terkena busur panah.
Yang mengena pada bagian dadanya.
Dan atas peristiwa itu sejumlah anggotanya atau bawahannya mengambil langkah-langkah yang spontan.
Untuk mengambil tindakan atau mengejar pelaku dan melakukan apa yang diperlihatkan di dalam video yang viral tersebut.
Nah, dalam keterangan itu kami tegaskan kembali bahwa memang ada alasan-alasan yang diizinkan oleh hukum.
Bahwa kepolisian dapat menggunakan kekuatan, bahkan senjata api.
Dalam tingkat yang paling tidak terhindarkan.
Aparat kepolisian juga dibolehkan untuk menggunakan senjata api.
Hingga misalnya mengakibatkan nyawa orang lain tak terhindarkan hilang.
Hanya untuk menyelamatkan diri.
Tetapi yang jadi pertanyaan Amnesty.
Ketika orang orang yang diduga sebagai katakanlah demonstran.
Yang menggunakan kekerasan sudah ditangkap, sudah dibawa oleh anggota BRIMOB atau aparat kepolisian.
Mengapa sampai masih harus dipukuli, ditendang, dipopor, dan seterusnya.
Dan di situ tim supervisi Mabes Polri mengakui bahwa itu adalah tindakan yang salah.
Karena itu proses hukum akan dilanjutkan selain dari yang insiden di Kampung Bali.
Bang Usman, itu ada salah satu kabut yang mengenai.
Pelaku pelaku atau penganiayaan terhadap para pelaku atau yang diduga pelaku kerusuhan itu.
Memang menjadi salah satu kabut dari yang terserak dari peristiwa huru hara 21 hingga 23 Mei.
Apa kabut-kabut lain yang menurut Anda ini sudah satu bulan berjalan lebih, Bang Usman.
Apa kabut kabut lain yang menurut Anda masih belum tersingkap dari peristiwa ini?
Salah satunya adalah orang-orang yang diyakini dan diindikasikan oleh pihak kepolisian.
Sebagai orang-orang yang mengatur skenario untuk menyulut kerusuhan.
Dan sejumlah orang yang sebenarnya dianggap mengatur atau merencanakan atau mengorganisasikan.
Situasi yang chaos itu juga telah diidentifikasi.
Setidak-tidaknya ada 8 kalau tidak salah orang yang dianggap mengatur kekerasan atau demonstrasi.
Yang bisa berujung pada kematian.
Martir misalnya begitu, yang sudah diidentifikasi oleh kepolisian.
Nah, saya lihat langkah itu sudah menemukan titik terang.
Sayangnya, tampaknya ada, kalau menggunakan istilah tadi,
Ada kabut politik atau semacam kendala yang bersifat luar hukum untuk memproses orang-orang tersebut.
Karena mungkin latar belakang masa lalunya pernah menjadi bagian dari institusi keamanan.
Maksudnya kabut di luar hukum ini yang berhubungan dengan siapa dan apa yang membuat kemudian polisi kemudian.
Atas nama hukum tidak bisa atau mungkin terhalang dalam mengungkap kasus ini gitu, Bang Usman?
Betul, betul sekali.
Oke, Bang Usman, apa oke terakhir yang menjadi PR utama, ini kan tentu saja ini tidak hanya kepolisian.
Yang kemudian kita harapkan untuk bisa mengungkap dan menuntaskan persoalan ini.

masyarakat sipil juga ada komnasam ada

masyarakat sipil juga ada
Lembaga-lembaga lain yang juga harus berkolaborasi bersama untuk bisa mengungkap tabir ini.
PR utama untuk bisa mengejar persoalan ini sehingga bisa diungkap dan diadili seadil adilnya?
Seperti apa Bang Usman dalam beberapa waktu ke depan?
Tentu keterbukaan dari pimpinan institusi keamanan dan juga partisipasi dari lembaga lembaga pengawas.
Seperti Komisi 3 DPR RI.
Saya kira para wakil rakyat baik yang saat ini masih di DPR maupun yang sudah terpilih.
Punya kewajiban untuk mengawal pengusutan insiden 21 sampai 23 Mei hingga tuntas.
Hingga seluruh pelakunya di semua tingkat, di tingkat lapangan hingga di tingkat atas.
Bisa diajukan ke meja hijau dan diproses secara profesional dan terpercaya.
Tentu saja partisipasi lembaga negara lain yang independen.
Yang saya kira sudah berperan.
Sangat baik, misalnya Komnas HAM, dan bahkan terutama Ombudsman Republik Indonesia juga telah berperan dengan sangat positif.
Dan kita berharap Ombudsman, Komnas HAM itu bisa segera mengeluarkan laporan penyelidikannya di akhir bulan Juli ini.
Baik itu menyangkut kematian yang tidak sah, penggunaan kekuatan yang eksesif.
Penahanan anak-anak, hingga penangkapan dan penahanan secara sewenang-wenang.
Bang Usman, yang terakhir sekali untuk Anda.
Tadi Anda katakan ada sesuatu di luar hukum yang menghambat investigasi atau pengungkapan kasus ini.
Yang kemudian ada hubungan dengan konflik of interest gitu.
Seberapa mengganggu dan seberapa punya potensi ini ke depannya memperlambat pengungkapan kasus ini, Bang?
Seperti kita tahu, sebelum insiden kekerasan ini terjadi,
Ada semacam kontestasi elektoral dan juga pembelahan sosial dalam persaingan pemilihan presiden yang lalu.
Dan ada begitu banyak ujaran-ujaran kebencian berbasis identitas agama, ras, etnis, atau ideologi.
Yang digunakan untuk membeda-bedakan para pemilih atau para pendukung dari kedua calon.
Nah, di tingkat tertentu sejumlah elit yang mendukung para calon itu juga disinyalir terlibat di dalam mengatur insiden kekerasan.
Atau menyulut kerusuhan dalam peristiwa 21, 22, 23 Mei.
Namun demikian proses kontestasi yang sekarang ini sedang berjalan di level rekonsiliasi elit.
Itu diharapkan tentu saja tidak mempengaruhi kewajiban kepolisian, independensi kepolisian.
Di dalam melanjutkan proses hukum secara profesional terhadap siapa pun yang terlibat di dalam merencanakan.
Atau melakukan atau menyuruh lakukan termasuk mempersiapkan atau bermufakat untuk kejahatan di balik insiden kerusuhan tersebut.
Bang Usman, maksud Anda ada hubungannya nggak dengan kalau kita lihat beberapa waktu terakhir ada peristiwa penangguhan penahanan terhadap beberapa orang gitu.
Ini ada hubungannya nggak, ada kaitannya dengan apa yang tadi Anda sebut?
Keraguan raguan ini akan bisa selesai atau mungkin akan tersendat sendat gitu dengan penangguhan penahanan itu tadi?
Sangat mungkin itu ada hubungannya dan itulah sebabnya kami sekali lagi meminta agar atau mendorong kepolisian.
Untuk tetap bekerja secara profesional dengan prinsip-prinsip profesional kepolisian modern.
Dan supaya kepolisian menjadi institusi yang terpercaya dalam memperlakukan siapa pun sama kedudukannya di hadapan hukum.
Baik, terima kasih Bang Usman Hamid atas informasi dan juga diskusinya pada malam hari ini.
Kita berharap juga tadi upaya rekonsiliasi di level ini tidak juga mengaburkan atau menghalangi siapa yang harus bertanggung jawab ini.
Diadili secara tepat.
Kami akan kembali dengan pembahasan dengan Komisioner Komnas HAM usai jeda.
Tetap bersama kami.